Indonesia Corruption Watch atau ICW mencium aroma negosiasi jabatan Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat.
Maksud dari lobi-lobi yang diduga dilakukan Arief.
Agar Arief kembali terpilih dengan garansi DPR dapat memeriksa KPK secara angket.
Apa dasarnya ICW kemudian memiliki anggapan demikian?
Dan untuk membahas topik Prime News malam ini,
Saya sudah bersama dengan Donald Faris, koordinator Divisi Korupsi Politik dari ICW.
Selamat malam, Bang Donald. Terima kasih sudah hadir.
Baik, ini sebenarnya memang menjadi sorotan publik benernya.
Tapi sampai sekarang kita belum dengar apa pernyataan dari Pak Arief itu sendiri.
Belum juga mendengar apa reaksi dari Dewan Etik di Mahkamah Konstitusi sendiri.
Bagaimana ICW ketika menyoroti ini?
Apakah juga sudah ada langkah ataukah hanya sekedar membahas saja ini dari ICW?
Pertama Mas Indra, kami mau meluruskan dulu bahwa.
Yang pertama mendeklarasikan atau menginformasikan ini.
DPR RI, ini Komisi 3.
Kalau saya tidak keliru waktu itu adalah anggota Partai Gerindra.
Wakil Ketua DPR Komisi 3 DPR RI Desmond Mahesa.
Desmond lah orang yang pertama memberitahukan ke media.
Ada upaya lobby-lobby yang diduga dilakukan oleh Arief Hidayat.
Terkait dengan upaya memperpanjang masa jabatannya yang berakhir tahun depan.
Dan ada garansi kalau DPR memperpanjang itu menurut Desmond.
Dia akan menolak permohonan 4 judicial review.
Ia menganggap bahwa KPK bukanlah subjek dari angket.
Oh, ada 4 judicial review.
Judicial review waktu itu.
Dua dari kelompok mahasiswa.
Tapi obyek yang sama ya?
Tapi perkara itu kemudian yang awalnya di split kemudian menjadi digabungkan.
Jadi tambah lagi kemudian KPK.
Kalau kita hitung lagi, dalam perjalanan KPK masuk sebagai pihak terkait.
jadi ada lima pihak yang kemudian ikut berperkataan
Yang kemudian ikut berperkara.
Di dalam proses ini.
Dan hak anggota DPR RI pada waktu itu juga selalu hadir.
Sesuatu yang agak jarang.
Anggota DPR intens datang dari awal persidangan sampai dengan akhir.
Itu juga menunjukkan intensi dan perhatian serius dari DPR RI untuk melihat perkara ini.
Tapi sebelum lebih jauh begitu, Bang Donald.
Mungkin bisa Anda jelaskan apa yang kemudian membuat ketika ini keluar dari seorang politisi misalnya.
Kita tidak mengetahui apakah ada persaingan dan lain sebagainya.
Tapi kemudian membuat.
Memiliki indikasi yang begitu kuat tentang Hakim Arief ini?
Tentu kita tidak bisa hanya berpegangan dari satu informasi yang disampaikan oleh Pak Desmond saja.
Tapi bagi kami itu justru sebuah petunjuk.
Karena kita tidak bisa membaca peristiwa yang terjadi hari ini sepotong-sepotong saja.
Kalau kita laitkan dengan peristiwa sebelumnya.
Kita sempat membahas di forum dialog juga dengan Mas Indra.
Bahwa ada kejanggalan di balik putusan sela.
Di Mahkamah Konstitusi.
Ketidakhadiran salah satu.
Putusan sela terkait uji materi ini ya.
Kewenangan DPR mengangket KPK.
Pada waktu itu kami meminta sebagai pemohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Agar Mahkamah Konstitusi mengeluarkan putusan sela.
Bahwa proses angket akan dihentikan atau dipending untuk sementara waktu.
Sampai dengan adanya putusan berkekuatan hukum yang tetap terkait dengan perkara apakah KPK menjadi subjek angket atau tidak.
Pada waktu itu.
Tapi yang terjadi adalah.
Mahkamah Konstitusi memutus perkara ini dengan hakim 4-4.
Dikeluarkan putusan sela.
Menolak dikeluarkan putusan sela.
Tapi posisi ketua Mahkamah Konstitusi pada waktu itu menjadi kunci.
karena dia menolak
Pak Arief ini yang kita bicarakan ini ya.
Pak Arief menyampaikan bahwa di dalam risalah RPH hakim.
Rapat permusyawaratan hakim.
Beliau disebutkan salah satu yang.
Menolak untuk dikeluarkannya putusan sela ini.
Akibatnya apa? Proses angket kan berjalan terus.
Bahkan diperpanjang pada waktu itu.
Jadi kita garis bawahi dulu bahwa posisi dari Pak Arief sebagai ketua MK.
Dalam risalah Persidangan. persidangan.
Beliau tidak setuju.
dikeluarkan putusan sela
Mengeluarkan putusan sela.
Sehingga angket terhadap KPK tetap berlanjut ya.
Itu yang membuat angket terhadap KPK berjalan.
Oke, kita sebut sebagai sebuah independensi bagi hakim.
Untuk memutus perkara.
Tapi bagi kami agak janggal.
Kenapa kemudian tidak diputus dalam hakim yang jumlahnya ganjil?
Dari situ akan terlihat putusannya.
5-4, apakah 5 setuju atau 5 tidak setuju.
Kan itu variabelnya berbeda.
Bagi kami justru akan lebih puas.
Kalau putusan itu menjadi lebih clear.
Sebagai catatan memang hakim konstitusi ada 9 begitu ya.
Saat itu posisinya 4-4 hanya 8.
Nah, ke mana yang satu?
Kenapa tidak ditunggu yang satu?
yang satu ini kita akan ulas lebih lanjut setelah ajadah berikut
Prime News akan segera kembali.
Salah satu kejanggalan yang pernah terjadi di Mahkamah Konstitusi saat itu terkait dengan Hakim Arief ini.
Putusan tidak keluarnya putusan sela ya.
Untuk uji materi tentang kewenangan DPR yang bisa mengangket KPK begitu ya.
Salah satu waktu itu 4-4 posisinya.
Seharusnya hakim konstitusi ada 9.
Nah, saat itu apa yang Anda catat begitu ya?
Yang kemudian Anda nilai sebagai sebuah kejanggalan.
Tidak menunggu satu orang ini.
Ataukah memang ada kesengajaan dan lain sebagainya?
Pada waktu itu ada salah satu hakim konstitusi yang sedang menunaikan ibadah haji.
Kami berharap salah satu hakim konstitusi yang sebenarnya jarak antara putusan sela itu dikeluarkan.
Dengan pulangnya hakim konstitusi itu tidak berselang jauh.
Dalam hitungan hari saja, tidak berlewat dari satu minggu.
Kami justru berpikir kenapa kemudian.
Hakim terkesan terburu-buru.
Tidak menunggu hakim, atau kami justru membayangkan.
Kenapa kemudian ruangnya juga tidak dibuka?
Hakim sendiri punya instrumen yang canggih.
Hakim konstitusi itu kan.
Mahkamah Konstitusi secara organisasi, kelembagaan.
Punya yang kemudian disebut dengan fasilitas video conference.
Dengan berbagai macam kampus-kampus di seluruh Indonesia.
Jadi bayangkan kalau orang mau berperkara di MK.
Mau jadi saksi karena tidak ada biaya dan seterusnya.
Bisa tidak hadir di Jakarta.
dia bisa tidak hadir di jakarta
Cukup datang ke kampus yang bekerja sama dengan Mahkamah Konstitusi.
Dia akan bisa disumpah.
Dan itu sering dilakukan memang oleh MK.
Dan kami pun dalam perkara ini kami lakukan juga.
Ada ahli kami Prof. Denny Indrayana juga tidak hadir di sini.
Nah, saya berpikir kenapa dalam perkara ini kepada hakim juga tidak berlakukan treatment yang sama.
Maksudnya untuk bisa melibatkan Hakim Saldi Isra waktu itu.
Sebelum membahas putusan sela ini dikeluarkan atau tidak.
Bisa melakukan video conference.
harusnya bisa melakukan
tapi itu tidak dilakukan
Tapi itu tidak dilakukan.
Itu yang juga kami sayangkan.
Tapi sekali lagi.
Kami tidak mau masuk ke wilayah itu sebenarnya, Mas Indra.
Karena selalu Mahkamah Konstitusi akan berselimut di balik independensi pengadilan.
Tapi konteks hari ini saya berpikir ini sudah keluar dari independensi pengadilan.
Kalau kita berpatokan apa yang disampaikan oleh politisi di DPR RI, Pak Desmond.
Ini adalah perilaku perorangan yang kemudian menyalahgunakan jabatan.
Sehingga bertujuan untuk memperoleh manfaat.
Apa manfaat itu?
Ya, kalau dealnya ada sebagian orang dalam kasus Patrialis Akbar.
Dalam kasus Akil Mukhtar.
Manfaat yang mau dikejar itu adalah uang.
Sehingga kan ada kasus suap di situ.
Akil Mukhtar di dalam kasus pilkada.
Sementara Patrialis Akbar dalam pengujian undang-undang.
Yang ini kayaknya bukan uang kalau kita mengacu informasi Desmond.
Yang mau dikejar adalah manfaat jabatan yang bisa kemudian diperpanjang.
Dengan menjanjikan sesuatu hal tersebut.
Tapi ini baru informasi satu pihak.
Oleh karena itu kami, ICW, akan mendorong proses etik berjalan.
Agar kemudian kedua belah pihak diperiksa.
Baik informasi yang disampaikan oleh Pak Desmond sendiri.
Atau kemudian klarifikasi atau jawaban yang disampaikan oleh Pak Arief Hidayat sendiri.
Bagaimanapun mahkamah itu kehormatan tentu akan menilai dari dua sisi dan dua belah pihak.
Tapi itu tertutup ya proses.
Katakanlah misalnya ada sidang etiknya misalnya.
Ya, prosesnya biasanya tertutup.
Termasuk juga dan apa yang kemudian mengindikasikan keraguan kami menilai Pak Arief Hidayat ini juga.
Kita ingat Mas Indra, ada putusan Mahkamah Etik di Mahkamah Konstitusi.
Yang juga pernah menghukum dalam kasus KTBLC.
Surat kepada kejaksaan, salah satu jaksa untuk menitipkan seorang.
Sudah pernah dijatuhkan kepada Pak Arief.
Itu diberikan sanksi kepada Pak Arief Hidayat terkait dengan perkara itu.
Ini yang menurut saya peristiwa kedua kalau itu benar, dan saya menurut kami tidak ada toleransi.
Sejauh ini bagaimana upaya mendorong kepada Dewan Etik?
Karena kami juga berusaha menghubungi dan etik yang kami dapatkan.
Sejauh ini informasinya dari tim kami begitu bahwa belum mau berkomentar dulu ke media.
Ya, kan kalau kita lihat proses etik itu berjalan antara dua sisi.
Ada sisi menindaklanjuti laporan dari masyarakat yang masuk kepada Dewan Etik.
Atau kemudian mereka melakukan penelaahan atas informasi yang beredar di masyarakat.
Jadi ada sama dengan kerja penegak hukum seperti KPK, Mas Indra.
Ada proses kasus korupsi yang muncul karena dilaporkan oleh masyarakat.
Atau kemudian kasus korupsi yang diselidiki sendiri oleh mereka.
Sehingga prosesnya bisa berjalan, tidak harus kemudian Dewan Mahkamah Etik menunggu laporan.
Tapi kalau juga tidak bergerak dalam minggu ini.
Kami akan berinisiatif untuk melaporkan kasus ini ke Mahkamah Etik.
Kita berharap tidak soal perilaku ini saja.
Karena begini Mas Indra, kalau ada orang yang menjanjikan sesuatu kepada politisi.
Akan ditolak sebuah perkara, ingat ini ada 9 orang.
Maka tidak mungkin kalau seandainya komposisinya 8 orang menganggap bahwa KPK bukan etik.
Pak Arief saja yang.
Menjanjikan bahwa dia akan menggagalkan putusan ini.
Putusan akan berbalik kan, tidak mungkin seperti itu.
Nah, yang harus diungkap oleh Mahkamah Etik menurut saya juga adalah.
Siapa saja kemudian orang yang patut diduga turut serta bersama-sama.
Karena ini sama dengan modus korupsi. Jadi nggak mungkin sendiri. Masuk.
Anda jika ini tidak segera di.
Maksudnya ini harus segera dibuka karena di situ ada kemungkinan.
Mungkin tidak hanya satu orang saja Pak Arief, tapi bisa berkolaborasi.
Sama dengan korupsi anggaran, Mas Indra.
Tidak mungkin korupsi anggaran itu seperti dalam kasus iktp.
Hanya seorang Setia Novanto saja yang bisa mengatur anggaran.
Akan melibatkan oknum di Komisi 3, akan melibatkan oknum di Badan Anggaran.
Kalau kita baca konstruksi di Mahkamah Konstitusi, ada 9 orang hakim konstitusi.
Kalau lima orang menganggap bahwa KPK bukanlah menjadi subjek hak angket.
Maka kemudian KPK akan menang, permohonan akan menang.
Jadi satu orang hakim konstitusi itu punya sangat menentukan dan punya suara yang paling penting di dalam perkara ini.
Nah, yang mau saya sampaikan adalah.
Ada potensi juga oknum hakim konstitusi lain turut bermain dengan cara-cara yang sama.
Ini potensi dan oknum.
Saya tidak menyebut siapa itu, tapi ini potensi.
Nah, bagaimana mengurai itu bisa dilihat siapa hakim konstitusi yang paling dekat habis masa jabatannya sekarang ini.
Ya, itu bisa menjadi sebuah tolak ukur tersendiri karena punya kepentingan begitu ya.
Baik, tapi apakah ini hanya berhenti di etik saja kalau menurut Anda?
Apakah ini ketika saya membaca mungkin saya tidak terlalu paham betul ini kaitannya dengan sebuah peraturan perundangan.
Ketika menjanjikan sebuah perkara yang diuji materikan dan lain sebagainya.
Hasilnya akan seperti apa.
Mungkinkah ini hanya bisa berhenti di etik atau justru punya potensi?
Sebuah pelanggaran undang-undang tipikor.
Saya mau mempertegas di etik dulu, Mas Indra.
Ada saat kenapa ini kami anggap sangat melanggar etika kalau ini benar-benar terjadi.
Kalau kita baca di dalam peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 6 tahun 2009.
Tentang kode etik hakim konstitusi. Prinsip integritas dalam angka 3 menyebutkan begini.
Hakim konstitusi dilarang meminta atau menerima dan harus menjamin bahwa.
Anggota keluarganya tidak meminta atau menerima hadiah.
Coba bayangkan Mas Indra, ini tidak hanya memproteksi hakim konstitusi.
Bahkan lebih jauh, integritas juga diberlakukan value-nya kepada keluarga hakim konstitusi itu sendiri.
Hibah, pinjaman atau manfaat, janji, hadiah dari pihak lain yang memiliki kepentingan langsung atau tidak langsung.
Terhadap perkara yang akan atau sedang diperiksa dan dapat mempengaruhi hakim dalam menjalankan tugasnya.
Kalau ini terjadi apa yang disampaikan oleh Pak Desmond, Prinsip integritas ini itu benar, ini jelas melanggar prinsip integritas. Dan itu benar misalnya.
Di dalam penerapan angka 3 peraturan Mahkamah Konstitusi nomor 3 tahun.
Jadi maksudnya jangankan hakimnya yang dilarang meminta, anggota keluarga hakim konstitusi pun tidak boleh meminta atau menjanjikan bahkan begitu ya?
Betul, karena inilah perilaku hakim konstitusi, dia benar-benar diisolasi dari pergaulan politik.
Diisolasi dari kepentingan-kepentingan yang bisa masuk.
Jadi bisa saja kemudian hakim konstitusi tidak bisa diterobos oleh pihak-pihak berkara, tapi dia diterobos masuk oleh keluarga-keluarganya.
Dan Mahkamah Konstitusi punya pengalaman terjadi itu di masa yang lalu.
Dan itu terbukti dan sehingga hakim konstitusinya mundur pada waktu itu.
Apa catatan catatan Anda terkait dengan, karena ini kan bolanya kemudian adalah di Dewan Etik tentu saja.
Karena tidak mungkin hanya menjadi perbincangan di media.
Kemudian menjadi laporan di media tertentu juga, tapi harus menjadi apa yang harus dilakukan kan?
Artinya boleh di Dewan Etik.
Nah, pandangan Anda terkait dengan Dewan Etik di MK selama ini itu seperti apa?
Kita ulas lebih lanjut ya, kita harus break terlebih dahulu.
Dan Prime News masih akan segera kembali.
Baik, jadi terakhir kita berhenti di soal apakah ini bisa hanya berhenti di etik ataukah bisa lanjut ke ranah tipikor.
Kalau dari penjelasan Anda seperti apa?
Kalau tipikor, Mas Indra, kami coba cermati di dalam, karena pengalaman Komisi Pemberantasan Korupsi berurusan dengan Mahkamah Konstitusi bukan pengalaman pertama.
Sekali lagi saya sebut ada kasus Akil Mukhtar, ada kasus Patrialis Akbar.
Bagaimana dengan kasus ini?
Potensinya bisa dijerat.
bagaimana dengan kasus ini
5 atau pasal 12 huruf C Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Saya mau sabutkan ayatnya begini.
Dipidana dengan penjara seumur hidup atau paling singkat 4 tahun, bla bla dan seterusnya.
C. Hakim yang menerima hadiah atau janji padahal diketahui atau patut diduga bahwa hadiah atau janji tersebut diberikan untuk mempengaruhi putusan perkara yang diserahkan kepadanya untuk diadili.

Dua unsur di sini, Mas Indra.

Kalau kita lihat jurisprudensi pengadilan tipikor dalam kasus-kasus janji, dia dianggap memenuhi unsur kalau sudah ada dua belah pihak yang berjanji.
Tidak perlu janji itu ditunaikan terlebih dahulu.
Oh, tidak perlu sampai terjadi ya?
Kita tidak bicara satu hakim tertentu.
Misalnya ada hakim A nih, dijanjikan dengan anggota dewan misalnya begitu kan.
Dan sama sama sudah disampaikan.
Kemudian itu belum terjadi.
Tapi misalnya itu masih bisa diproses?
Bisa diproses dan bisa dijerat secara hukum.
Dan sudah ada kasusnya, Mas Indra.
Kasus di dalam, kalau kita ingat.
Kasus impor daging sapi yang menyeret.
Kalau kita ingat rekaman percakapan yang diputar oleh KPK.
Kan arba'in miliar.
Saya tidak lupa bahasa Arabnya.
Tapi kira-kira 40 miliar yang dijanjikan.
Dan uang itu kan belum sampai.
Kepada Presiden PKS sesungguhnya.
Baru di tangan Ahmad Fatona.
Tapi ada fakta-fakta yang menunjukkan.
Bahwa yang berjanji itu adalah.
Lutfi Hasan Ishak.
Dan maklarnya adalah.
Ini sebagai contoh bahwa.
Ini ilustrasi kasus bahwa.
Uang dan alat bukti.
Tidak harus sampai terlebih dahulu.
Tapi kalau ada fakta yang menunjukkan.
Dua belah pihak sudah berjanji.
Untuk melakukan sebuah kejahatan.
Deliknya sudah terpenuhi.
Atau di dalam bahasa hukum disebut.
Nah, ini juga seperti itu.
Kalau ada dua belah pihak.
Yang kemudian berjanji.
Dan kedua belah pihak itu.
Sepakat dengan janji itu.
Pidana atau unsurnya bisa terpenuhi.
Kalau begitu kondisinya.
Bukan hanya dewan etik.
Yang menjadi menerima bola panasnya sekarang.
Karena itu hanya akan kemudian.
Soal etik begitu kan.
Tidak bertemu dengan Komisi 3.
walaupun ada pandang pandangnya
Dapat bertemu saja dengan Komisi.
Tiga itu bisa sebuah pelanggaran etik juga begitu kan.
Tapi dalam hal ini.
Maka KPK juga harusnya sudah.
Ini menurut saya.
Pasti akan terjadi perdebatan.
Tapi menurut saya harusnya KPK sudah mulai.
Terkait dengan perkara ini.
Terkait dengan dugaan.
Karena ini bukan saja soal.
Bagaimana institusi negara rawan.
Dibajak oleh orang-orang yang punya kepentingan.
Di dalam penanganan kasus.
Tapi KPK juga secara institusi.
Pasti akan dirugikan.
Penegak hukum lain pasti juga dirugikan.
Kalau benar mereka adalah.
Dianggap sebagai subjek angket.
Di dalam perkara ini.
Sehingga menurut saya cukup alasan.
Bagi KPK untuk melakukan penyelidikan awal.
Untuk menilai apakah ini pidana atau tidak.
Jadi karena ranah penyelidikan kan menilai.
Peristiwanya pidana atau tidak.
Maka di situ menurut saya concernnya.
KPK harus masuk untuk melakukan penyelidikan.
Di dalam kasus ini.
Adalah bukan berupa.
Materi uang ya?
Janji ini berupa jabatan bisa juga? Bisa.
Bisa, karena kan dia.
Menerima hadiah atau janji.
Bentuk jabatan itu kan.
Ada bentuknya, bisa bentuknya uang.
Ada bentuknya kemudian.
Jabatan, ada bentuknya.
Kemudian fasilitas yang diberikan kepada dia. Kemewahan tersendiri misalnya begitu ya. Betul.
Jadi ini adalah.
Bentuk sesuatu yang diberikan.
Atau bisa juga bisa dijerat dengan pasal.
Jadi saya menilai.
KPK harus melakukan penyelidikan.
Untuk menilai apakah ini.
Dianggap sebagai sebuah tindak pidana.
Tapi oke, itu ranah berbeda.
Kami concern kami sekarang adalah.
Bagaimana mendorong proses etik kerja berjalan.
Menurut saya cukup sudah.
Karena sudah terbukti.
Dan diberikan sanksi.
Teguran lisan oleh.
Di dalam perkara KTBLC.
Dan sekarang

Betul.
Sekarang kembali lagi ada.
Dugaan seperti ini.
Menurut saya sudah cukup.
Seperti ini bukannya harus diperpanjang.
Harusnya dihentikan hakim konstitusi.
Waktu itu kan ketika terkait dengan kasus KTBLC itu.
Yang dijatuhkan oleh.
Saat itu adalah sanksi ringan. Sanksi ringan.
Nah, bagaimana Anda melihat kinerja dari
Dewan Etik MK sejauh ini?
Ada memang perdebatan.
Kalau kita bicara soal kinerja mahkamah.
Karena memang strukturnya dibuat.
Di bawah struktur pimpinan dari.
Mahkamah Konstitusi itu sendiri.
Ini yang menjadi dilema.
Dilema sehingga dia tidak bisa bekerja.
Dan hakim-hakim pengadilan.
Yang diawasi oleh Komisi Yudisial.
Tapi Mahkamah Konstitusi.
Tidak diawasi Komisi Yudisial.
Diawasi oleh Komisi Yudisial.
Karena Mahkamah Konstitusi sendiri yang memotong pengawasan itu.
Ya, itu sempat.
Menjadi ada di uji materi juga begitu.
Betul, dan itu dianggap.
Yang memotong Mahkamah Konstitusi sendiri.
Agar tidak bisa diawasi KY.
Iya, karena hakim konstitusi dianggap bukan.
Tapi sebelumnya bisa?
Sebelumnya ada kewenangan KY untuk mengawasi Mahkamah Konstitusi?
Karena setelah putusan itu.
Dianggap tidak lagi bisa diawasi.
Maka atas dasar itu dibentuklah Mahkamah.
Tapi sebelumnya pernah KY mengawasi hakim konstitusi?
Ada upaya untuk mengawasi.
Tapi ya gara-gara presiden itu sehingga tidak lagi bisa.
Untuk mengawasi itu. Nah,
Ini problem dan dilema.
Juga pengawasan terhadap.
Selalu kalau kami.
Mendorong upaya pengawasan yang lebih baik.
Eksternal pengawasan kepada.
Selalu argumentasi-argumentasi yang pernah.
Dan beberapa kali kami dengar.
Dari hakim konstitusi itu.
Kami kan menerapkan model yang diterapkan terhadap KPK.
KPK juga tidak punya pengawasan eksternal.
KPK kan hanya punya pengawasan internal.
Komite etik dan seterusnya.
Itu argumentasi yang berkali-kali kami dengar.
Jadi maksudnya KPK aja begitu.
Kenapa MK tidak boleh maksudnya?
Itu yang selalu kita sering mendengar.
Tapi kita harusnya bergerak.
Meninggalkan argumentasi itu.
Karena Presiden Akil Mukhtar.
Dan ini ada potensi presiden baru.
Yang bukan tidak mungkin lagi terjadi.
Kalau dulu-dulu yang diterima adalah uang.
Sekarang bukan tidak mungkin.
Yang dijanjikan berdasarkan apa yang disampaikan oleh Pak Desmond itu.
Adalah janji melanjutkan masa jabatan.
Jadi ada trading influence.
Jabatan untuk melakukan.
Tidak melakukan sesuatu yang bertentangan dengan tugas dan jabatan.
Bagaimana kemudian kalau misalnya.
Ini kan baru datang dari seorang.
Yang sejauh ini yang terbuka ke publik.
Adalah dari pernyataan Desmond Mahesa begitu.
Katakanlah kemudian menarik pernyataannya itu.
Apakah ini artinya
Dewan Etik tidak bisa bergerak.
KPK juga tidak perlu memulai penyelidikan.
Bagaimana menurut Anda?
Yang disampaikan oleh Desmond.
Mahesa itu adalah informasi awal.
Yang harus dilengkapi oleh penegak.
Mahkamah Etik adalah.
Alat bukti-alat bukti yang lain yang relevan.
Mendengar keterangan Pak Arief.
Juga sebagai sebuah alat bukti untuk mengkonfirmasi itu.
Apalagi alat bukti yang lain.
Yang bisa dikonfirmasi adalah.
Kalau misalnya dia semuanya menarik pernyataan bagaimana?
CCTV bisa berguna loh.
Kenapa? Karena ada lokasi dan tempat pertemuan.
Yang sudah disampaikan oleh Pak Desmond.
Waktu dan tempatnya.
Nah, CCTV sebenarnya bisa.
Jadi alat untuk mengkonfirmasi itu.
Kenapa ada seorang
Hakim konstitusi yang diduga.
Melakukan pertemuan pada waktu.
Dan tempat tertentu dengan sejumlah politisi.
Sampai dengan hari ini.
Kita tidak pernah mendengar.
Hakim atau ketua Mahkamah Agung.
Datang di rapat di.
Sampai dengan sekarang kita juga tidak pernah mendengar.
Hakim konstitusi melakukan RDP.
Kenapa? Kekuasaan yudisial.
Tidak boleh mengikuti atau tidak boleh.
Dalam hal ini diwakili oleh Komisi 3 DPR RI.
Itulah teori pembatasan kekuasaan.
Kan seperti yang saya sampaikan tadi.
Tidak pernah Hatta Ali rapat dengan Komisi 3 DPR RI.
Tidak pernah juga.
Ketua MK rapat dengan Komisi 3.
Yang hadir adalah sekjen.
MA dan Sekjen Mahkamah Konstitusi.
Apalagi ini soal jabatan.
Apalagi soal perkara.
Bertemu saja sudah mencurigakan menurut Anda begitu?
Keluarga saja tidak boleh bertemu.
Jadi menurut saya kalau ini benar.
Ini adalah fatal sekali.
Karena sebuah perkara diperdagangkan untuk kepentingan pribadi.
Maka di sini agar ini tidak menjadi fitnah.
Agar ini tidak menjadi desas-desus.
Di situ menurut saya.
Tapi ini tergantung seorang Desmond tidak menurut Anda?
Saya pikir beberapa anggota DPR RI lain sudah mengkonfirmasi cerita yang sama juga.
Fit and proper test yang dijadwalkan di akhir bulan.
Diundur menjadi tanggal 6 atau besok.
Dan diundur lagi sampai dengan waktu yang tidak jelas atau tidak ditentukan.
Itu juga petunjuk-petunjuk.
Kalau benar mereka firm dan bulat seluruhnya.
Justru yang mau disampaikan oleh Desmond.
Ada oknum anggota Komisi 3 DPR RI.
Dari partai tertentu yang sangat ngotot untuk memperjuangkan Arief Hidayat.
Dengan calon tunggal tadi itu ya.
Calon tunggal tadi.
Nah, ini menurut saya di luar mekanisme.
Itu pun di luar mekanisme ya?
Itu diluarkan mekanisme.
Jadi ini kan bisa di cross check juga ke anggota anggota Komisi 3 lainnya.
Apakah mekanismenya sudah benar sesuai dengan prosedur atau tidak.
Jadi menurut saya cukup banyak potensi bagi Mahkamah Etik untuk mengejar informasi.
Tidak hanya bergantung pada Pak Desmond.
Tidak hanya bergantung pada Pak Arief.
Tapi banyak potensi-potensi.
Memang Anda akan juga dengan ICW akan mendorong agar ini segera dimulai Dewan Etik untuk.
Untuk apa namanya.
Segera mengusut ini begitu ya paling tidak ya.
Ini penting, Mas Indra.
Karena ini sangat penting berkaitan dengan trust publik kepada Mahkamah Konstitusi.
Ada banyak perkara loh, Mas Indra.
Ada sekarang perkara yang sedang diuji adalah soal presidensial threshold.
Jangan sampai ini juga jangan jadi barang dagangan.
Alat bargain juga begitu ya.
Ada ratusan pilkada serentak di seluruh Indonesia.
Bisa jadi jangan sampai ini juga jadi barang dagangan.
Mahkamah Konstitusi tidak boleh diisi oleh hakim hakim yang tidak berintegritas.
Menjual putusan untuk kepentingan pribadi.
Nah, trust Mahkamah Konstitusi menurut saya dipertaruhkan di dalam kasus ini.
Sehingga proses pemeriksaan etik yang cepat ini.
Tidak hanya baik bagi Pak Arief.
Tidak hanya baik bagi Komisi 3 DPR RI.
Tapi juga lebih besar adalah baik bagi Mahkamah Konstitusi.
Dan baik juga bagi publik yang kemudian punya kepentingan sebagai pihak yang.
Punya legal standing.
Bagaimana kemudian kalau pada akhirnya.
Bayangan saya kemudian karena ini bicara terkait dengan kepentingan.
Karena kan yang dilakukan lobby.
Ketika nanti ketemu lobbynya.
Dan ini terjadi misalnya menguntungkan katakanlah ya fraksi fraksi yang lain.
Dan akhirnya ini menguap.
Bagaimana Anda akan menganggap masalah ini?
Dianggap tidak pernah ada seolah olah.
Makanya proses etiknya.
Proses etiknya harus kita pisahkan dengan proses yang berjalan di DPR RI.
Proses yang berjalan di DPR ini kan sekarang proses berjalan.
Berupaya untuk melakukan fit and proper.
Memperpanjang masa jabatan.
Itu adalah proses terpisah.
Yang kita kejar dan kita tekan sekarang adalah bagaimana.
MK, Majelis Etik di Mahkamah Konstitusi.
Menyelamatkan muka organisasi mereka.
Itu yang harus didorong sekarang.
Tanpa terpengaruh dengan proses-proses dan deal-deal politik.
Saya yakin untuk ini tidak seluruh partai akan deal.
Intuisi saya, walaupun saya Mas Indra bukan pengamat politik.
Karena seluruh partai punya kepentingan.
Kalau ada oknum hakim konstitusi bersekongkol dengan partai tertentu.
Pasti partai politik lain akan dirugikan.
Sehingga mereka juga punya posisi menyelamatkan kader-kader mereka di pilkada.
Dan menyelamatkan agenda-agenda lebih besar mereka.
Apalagi ada perbedaan soal threshold tadi itu ya.
Sekarang masih belum ada hasilnya.
Pada titik ini saya agak meyakini moralitas dan kepentingan politik.
Politisi di DPR akan berbicara.
Moralitas sebagian juga akan berbicara.
Tapi waktu juga akan membuktikan.
Sekali lagi, Mas Indra.
Kasus ini harus diproses oleh Mahkamah Kehormatan, Mahkamah Etik di Mahkamah Konstitusi.
Menyelamatkan muka Pak Arief kalau ini tidak benar.
Menyelamatkan muka DPR RI dan sekaligus menyelamatkan Mahkamah Konstitusi.
Oke, baik, kita tunggu saja nanti seperti apa gerak dari majelis etik ya.
Dari Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih Bang Donald Faris atas ulasannya malam hari ini.
Dan Prime News akan segera kembali nanti dengan informasi apakah.
Pilihan Presiden mengajukan Kepala Staf Angkatan Udara menjadi Panglima TNI adalah sebuah strategi untuk makin merapatkan barisan para loyalis.
Prime News akan bahasnya saat lagi.